Sebagai upaya mencegah kegagalan pasca panen dan meningkatkan konsistensi rasa kopi lokal yang dihasilkan,
Kalau saya lihat ada beberapa jalurnya bisa masuk value kekerasan itu.